Ada apa?
Nenek nggak jadi mati.
Kok nenek gak jadi mati?
Nenek nggak jadi mati.
Oh, kalian mau nenek mati?
Ya udah mati aja.
Jangan, jangan, Nenek. Jangan, jangan.
Ini jangan.
Jangan dong, Nenek.
Kenapa sih mainannya kayak gitu?
Habis tadi mainnya cuma sebentar.
Dia pikir dia bisa menang apa?
Rasain pembalasan gue.
Pak Pok, Pak Pok.
Dicari nama Kevin tuh.
Dicariin sama Kevin.
Yang bener lu.
Ya, yang gue nyari gue.
Masa nggak percaya sih?
Kurang ajar, sambar geledek.
Kurang ajar lo.
Ngapain sih pada ribut-ribut?
Tuh kan, Kak Kevin jadi terganggu tuh.
Kamu bergeledek, siapa yang ngintip?
Gua hajar. Aduh, aduh, aduh, aduh.
Kevin, kita pulang dulu ya.
Ya yang Kevin.
Cháy ghê ăn kép.
Kok tahu sih, Om?
Ya, tahu dong, namanya ponakan Om.
Aduh, Om itu emang Om Tita yang paling baik deh.
Kok tahu?
Ya tahu dong, Om.
Nah, tolong ambil itu kertas tuh.
Kok kwitansi, Om?
Ya, buat ditandatangani.
Sesudah itu baru uangnya dikasih.
Kalau enggak ya terpaksa ponakan Om pulang jalan kaki tuh.
Ah, sini, sini.
Ah, si nenek gimana sih?
Udah disuruh masuk, suruh keluar lagi.
Bukan, saya bukan Tony ah.
Abi, ngapain tuh?
Eh, Zarina tuh.
Orang nama saya Herman.
Apaan orang tadi layarnya sakit juga, eh.
Sayangku, cintaku, negeriku ada di mana?
Pacar kamu yang cantik dan baik hati ini udah selesai facial, ketemuan yuk.
Okay, I love you.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Iya, neneknya nggak mau pulang, masih mau main.
Neneknya udah marah-marah nih, mau main lagi ya.
Ayo Nek, cepetan yuk, Nek.
Udah dong.
Ini buat anak muda yang masih sehat.
Nenek mah udah keropos. Udah keropos, Nek.
Aduh, Wah, Nenek. Wah, Nenek.
Nek, nek, waduh. Nek, nek, nek, tolong.
Nek, nek.
Si nenek ini bercanda mulu.
Enggak biasa, ini biasa.
Kalau kepanasan nih nenek saya suka begini, suka.
Tapi nanti dia berdiri lagi kok, paling 10 menit.
Bener, Mas, nggak ada apa-apa.
Bener, saya nih cucu kesayangannya.
Emang udah biasa kayak begini, nggak apa-apa.
Udah, Mbak, nggak apa-apa kok.
Ini udah biasa ya.
Nenek jangan bercanda.
Dari mana kamu? Kok berantakan begini?
Apaan sih kamu?
Kok kayak orang mabuk begini?
Jangan mati dong.
Jangan mati sekarang dong.
aduh ini gawat kalau ada sarinan
bu bisa digorok
nek tangguh nek
Aduh, ih, maaf.
nenek jangan mati
nenek jangan mati
Ya, oh, duduk-duduk di sini seneng ya jalan-jalan sama nenek aku.
Sayang, aku baik deh.
Kan kita janjian di sana.
Bilang dong. Nenek saya. Kok tangan nenek aku lemes ya, Yang?
Kalau orang lagi tidur kan tangannya lemes ya kalau gerak-gerak ya.
Nenek, nenek bangun yuk.
Udah selesai facial.
Sayang sebentar ini.
Aku tuh nggak bisa gerak.
Nenek bangun ya, nenek.
Kamu jangan marah ya.
Sebenarnya waktu nenek tadi nyobain alat fitness, nenek nggak bergerak lagi, Yang.
Kamu mau bilang nenek aku mending apa?
Kan aku udah bilang jagain nenek aku baik-baik.
Tony kalau memang terlaluan mesti ganti, ganti, ganti.
Aku mau ganti, tapi gimana caranya?
nyawa juga nggak berganti
Sama nyawa juga dong.
Masa cuma coklat?
Nanya lagi dengan aku.
Ingat yang.
Ikutin nenek aku.
Nenek nggak jadi mati.
Kok nenek gak jadi mati?
Nenek nggak jadi mati.
Oh, kalian mau nenek mati?
Ya udah.

Nenek, kenapa sih mainannya kayak gitu? Habis tadi mainnya cuma sebentar.
Sebetulnya nenek kan mau ngetes Zarina. Mau ngetes Zarina? Iya, habisnya Zarina suka.
Aja kalau di rumah. Lebih baik mati aja udah. Nenek, nenek jangan mati ya gini. Nenek tuh nggak pernah cuek sama
Soalnya kalau nenek nggak ada, Mama nggak ada. Kalau Mama nggak ada, Nana nggak mungkin ada di sini juga. Jadi
Zarina nggak mungkin pacaran sama Tony, iya kan, Sa? Zarina nggak mungkin deh.
Ini juga nih, nenek-nenek udah tua nggak tahu diri, ikut-ikut ngebohongin aku segala lagi.
Misi ya, maaf ya. Eh, Zarina, ini nenek, nenek lo kan? Iya, emang makanya jangan dikatain dong. Lagian biarpun dia nenek, jangan dipanggil nenek dong. Mudahan dikit kayak tante.
Mama atau apa gitu. Daripada kamu di sini bikin berisik, Tante Desi pulang aja. Dadah, bye-bye. Jangan rebut pacar aku. Udah, Tante. Ya yang kamu.
Aku tahu, enak aja, kamu aja yang pulang sana. Hah?
Sama cucu sama aja, tau nggak sih?
Nenek, bantuin dong.
Kayaknya dia kebagusan aja.
Dia sendiri juga kayak bebegik sawah.
Mau ke mana?
Ih, ya makasih.
Di manakah dirimu berada?
Belahan jiwamu di mari.
Ke mana cintaku gantengku Kevin?
Aduh, ampun deh gua.
Orang di rumah sini nggak ada yang bener.
Mampus gua, mampus.
Zarina ampun, Zarina ampun.
Kamu itu memang tidak bertanggung jawab.
Kamu biarkan si Abi bergaul sama anak nggak benar.
Mulai hari ini, Om pecat kamu sebagai babysitternya Abi.
Hah? Dipecat, Om?
Aduh, Om, tapi Om.
Aduh, Om, tapi.
Kamu mau duitnya aja sih.
Aduh, Om, kalau saya dipecat bulan depan saya gimana, Om?
Jangan dong.
Pokoknya kamu Om pecat.
Tapi nggak selengker nih.